Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka mengatakan akan ke KPU dalam penetapan presiden dan wapres terpilih pada Rabu esok.
Gibran juga menyebut ada rencana untuk bertemu sejumlah tokoh setelah itu.
Terkait kapan pertemuan dengan kubu 01 dan 03, Gibran menunggu arahan Prabowo Subianto.
Ya, ditunggu saja. Dengan siapa aja, Mas? Kalau kami kan intinya pengen cepat-cepat silaturahmi dengan semua, menggandeng semua.
Pasti, makanya ditunggu saja setelah acara KPU besok.
Kami sudah merencanakan pertemuan-pertemuan dengan tokoh-tokoh yang kemarin belum sempat ditemui.
Ya. Tapi sudah ada komunikasi dengan tokoh-tokoh tersebut atau Itu.
Baru nanti setelah KPU.
Kami akan menemui tokoh-tokoh yang kemarin belum sempat kita temui.
Kan tujuannya untuk silaturahmi.
Dan dari paslon 01, 03 kan juga sudah menerima putusannya, sudah memberikan selamat juga.